Pemerintah saat ini berhutang sebesar 1,27 triliun rupiah kepada Perum Bulog.
Pernyataan tersebut disampaikan Direktur Utama BUMN milik pemerintah Budi Waseso di gedung DPR Selasa lalu.
Utang tersebut dicemaskan dapat mengganggu aliran kas perusahaan mengingat pada 2021 ini.
Bulog harus membayar beban bunga pinjaman komersil sebesar 1,3 triliun rupiah.
Selain itu, Bulog juga dituntut memberikan keuntungan untuk pemerintah.
Sebagai informasi, Perum Bulog per 30 April 2021 berhasil membukukan laba sebesar 91 miliar rupiah.
Dengan total aset mencapai 21,6 triliun rupiah.
Namun, keuntungan BUMN berkantor pusat di Jalan Gatot Subroto, Jakarta itu muncul.
Saat mereka memiliki utang sebesar 14,5 triliun rupiah.
Untuk pengadaan dan penyerapan cadangan beras pemerintah.
Nah, ini yang kadang-kadang lama prosesnya ya.
Sehingga apa? Ya menjadi kendala.
Karena apa? Itu kan menjadi keuangan daripada Bulog dampaknya.
Karena gini, tadi kita pinjam ya kan dengan bunga komersil.
Begitu ini kita tagihkan tidak segera terbayar, maka beban bunga ini terus berjalan gitu kan.
Berdasarkan data Bulog periode Mei 2021.
Sehabis Hari Raya Idul Fitri.
Stok pangan pada BUMN tersebut terbilang cukup.
Stok beras, daging sapi dan kerbau, tepung terigu, minyak goreng dan gula pasir.
Tersimpan di gudang sebagai penyangga apabila terjadi gejolak harga.
Keluhan Bulog ini membuat ekonom berpendapat.
Pemerintah harus memperjelas fungsi Bulog agar tidak terjadi kekacauan keuangan dan tujuan perseroan.
Maka kalau saya melihat keberadaan Bulog hari ini ya.
Bulog ini tidak lebih hanya sebagai badan penampung dari stok pemerintah, bukan logistik.
Karena kalau badan logistik, ya badan logistik ini harus memiliki peran-peran strategis tadi.
Apabila Bulog berfungsi sebagai badan logistik, maka fungsi penyangga pangan bagi petani dan masyarakat.
Sebagai konsumen harus diutamakan, bukan komersialisasi atau bisnis.
Namun, apabila Bulog dituntut untuk menjaga stabilitas harga pangan di tingkat produsen dan konsumen,
Maka Bulog sebaiknya tidak diwajibkan mencari keuntungan oleh pemerintah.
Agung Happy, Andriawan Saputra, Jakarta.